Karena aku punya anak-anak ya, jadi nyari tempatnya yang ada AC-nya, yang adem gitu.
Dan ya masyarakat Indonesia lah ya.
Dari besi yang seperti ini dibentuk jadi arit.
Gitu. Nah,
Adalah permintaan maaf secara formal bagi para korban thalidomide yang masih hidup.
Letak kue keranjang harus diatur sedemikian rupa.
Namun disampaikan pula bahwa potensi gempa susulan itu masih akan ada.
Untuk memastikan dan menentukan pilihan dan tentu dengan berbagai macam pertimbangan.